Wah, selamat, selamat. Kita ikut bangga ya.
Semoga emas dan juga perak yang didapatkan oleh Indonesia menginspirasi cabang olahraga yang lain ya.
Untuk juga mendapatkan medali yang sama.
Mudah-mudahan seperti itu karena targetnya kan juara umum nih.
Sementara Indonesia masih ada di peringkat 6 setelah mendapatkan perolehan perak dan juga emas tadi.
Mudah-mudahan hari ini kan ada banyak cabang olahraga yang masuk juga, Indonesia mendapatkan medali emas juga.
Nah, pemirsa, kalau tadi perhatikan ya, ada yang juga cukup menarik perhatian mata kita, yaitu adanya sosok Paskibraka ya yang membawakan baki medali itu.
Jadi sebenarnya mereka itu adalah Purna Paskibraka Nasional yang dipercayakan membawakan baki medali.
Yang akan diberikan kepada setiap atlet terbaik saat winning ceremony Asian Games 2018.
Bukan hanya itu, sebelumnya dua orang Purna Paskibraka 2017 juga dipercaya menjadi tim pengibar bendera saat opening ceremony berlangsung.
Ini dia nih.
Pembawa baki medali pemenang pada setiap cabang olahraga Asian Games terlihat memakai seragam kebanggaan Paskibraka atau pakaian dinas upacara ya.
Mereka adalah Purna Paskibraka yang kembali diberi tugas penting membawakan 3 medali untuk atlet terbaik.
Sebelumnya, dua Purna Paskibraka Nasional 2017 juga terlihat ikut dalam prosesi pengibaran bendera saat opening ceremony berlangsung.
Mereka adalah Muhammad Hiban Yan Hasdin dan Ratu Sarah Lubis.
Yang dipercaya ikut melaksanakan tugas mulia tersebut.